Maraknya pencurian listrik di wilayah Mojokerto membuat petugas PLN Kota Mojokerto melakukan razia di sejumlah tempat.
Dari razia itu, ratusan meter kabel yang digunakan untuk mencuri disita petugas.
Dengan pengamanan petugas kepolisian dan TNI, sejumlah petugas PLN wilayah Mojokerto melakukan razia pencurian listrik.
Berdalih penerangan jalan umum di Desa Menturus, Kecamatan Kudu, Jombang, Selasa pagi.
Petugas yang naik ke atas tiang listrik langsung melakukan pemutusan sambungan kabel ilegal.
Tak tanggung-tanggung, kabel ilegal untuk mencuri listrik tersebut panjangnya mencapai lebih dari 200 meter.
Parahnya lagi, ada juga yang mencuri listrik dengan menggunakan kabel telepon.
Yang bukan standar sambungan listrik PLN sehingga sangat berbahaya.
Pencurian listrik untuk PJU ini marak terjadi di Desa Menturus karena minimnya PJU resmi dari PLN.
Meski begitu, PLN tidak bisa mentolerir pencurian tersebut.
Selain membahayakan keselamatan warga sendiri, akibat pencurian tersebut perusahaan listrik negara sangat dirugikan.
Namun dalam razia ini, PLN tidak akan memberi sanksi tegas maupun pidana.
Dan hanya memberikan teguran dan edukasi kepada warga tentang bahaya pencurian listrik. Izinnya pada instansi terkait, yaitu lewat Dinas Penerangan Jalan Umum Kabupaten Jombang. Kerugian yang dialami PLN, Pak, akibat tindakan ini? Jelas kerugian karena losses ya. Jadi KW yang disalurkan lewat PJ tidak tertagih keuangan.
Razia serupa akan terus dilakukan oleh petugas PLN.
Lantaran masih banyak warga yang belum tahu bahaya pencurian listrik.